Kita beralih ke nasib TKW Indonesia yang kembali mengalami penyiksaan.
Seorang TKW asal Ponorogo menjadi korban kekerasan yang dilakukan majikannya di Singapura.
Fadila tidak hanya disiksa, tetapi juga tidak digaji hingga akhirnya dibuang ke Batam.
Beginilah kondisi Fadila Rahmatika, seorang tenaga kerja wanita asal Desa Sukorejo,
Kecamatan Sukorejo, Ponorogo, Jawa Timur.
Fadila terlihat masih lemah dan shock akibat 8 bulan mendapatkan siksaan dari majikannya di Singapura.
Bahkan kini kondisi Fadila susah diajak berkomunikasi.
Kekerasan yang dialami Fadila ini bermula ketika gadis 20 tahun ini mengadu nasib menjadi TKW di Singapura.
Mulanya, Fadila sudah mendapatkan majikan yang sesuai.
Namun karena sang majikan memelihara anjing, Fadilah memilih berganti majikan.
Saat itulah penderitaan Fadila dimulai.
Dipukul. Dipukul, nggih niki abuh, dikaplok niki abuh. Nah, dijentusne. Lah mriki mlocot anu gosong sedaya. Selama.
8 bulan Fadila disuruh bekerja 24 jam non-stop oleh sang majikan.
Jika pekerjaannya dianggap kurang memuaskan, Fadila langsung mendapatkan penganiayaan dari majikannya.
Mulai dari dipukul, disiram air panas, hingga disulut menggunakan setrika.
Parahnya lagi, setiap hari Fadilah hanya mendapatkan jatah makan mie instan satu kali dalam sehari.
Selain itu, tempat tidur putri pasangan.
Tangan Misni dan Sringah ini jadi satu dengan kamar mandi.
Ketika kondisi Fadilah sudah nyaris tak sadarkan diri karena kerap disiksa.
Fadila justru dibuang di Batam dan akhirnya ditemukan seorang anggota TNI.
Dan dibawa pulang ke rumahnya di Ponorogo, Jawa Timur.
Saya minta kesembuhan anak saya dari PT, terus saya minta di ini keadilan majikannya gimana.
Intinya ibu nggak terima ya?
Sementara pemerintah desa berharap.
Pemerintah Kabupaten Ponorogo bisa membantu menyelesaikan kasus ini.
Termasuk menyelesaikan hak hak Fadila yang belum dipenuhi majikan.